CNN Indonesia Breaking News.
Pengenaan kontribusi tambahan tadi ya kepada pengembang itu.
Apakah kontribusi tambahan itu diambil ya dari pihak pengembang reklamasi itu?
Apakah di depan sebelum Raperda ini disahkan atau menunggu Raperda disahkan?
Nah, itu tergantung perjanjian, Pak.
Makanya kami membuat perjanjian.
Nah, saya sampaikan kepada para pengembang.
Anda bisa bayar di depan atau di belakang.
Kalau Anda mau bayar di belakang.
Mau tunggu perda, kita sudah ada perdanya kan, Pak?
tahun nomor delapan tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh lima
Kalau yang perda ini kan sesuatu yang kami mau memperkuat saja.
Nah, saya sampaikan pada mereka.
Kalau Anda membayar kami.
Lebih lama, silakan saja.
Anda akan lebih rugi.
Karena menggunakan faktor kali NJOP di tahun berikutnya.
Sehingga itu yang mendorong mereka menyediakan barang lebih cepat.
Dan kami menilainya dari mana?
Perusahaan penilai resmi dari MAPI.
Jadi saya tidak peduli Anda mau bangun apa.
Selama kami setuju.
Teknisnya bukan saya.
Itu langsung SKPD terkait mengeluarkan izin.
Dan termasuk BPKAD yang akan menggunakan MAPI menilai.
Ya misalnya Anda mengatakan saya menghabiskan 100 miliar.
Membangun rumah susun.
Itu boleh saja Anda mengklaim 100 miliar.
Tapi waktu berita acara serah terima kepada Pemda DKI.
Kalau dari MAPI mengatakan barang ini hanya nilainya 60 miliar.
Maka tercatat kontribusi tambahan Anda hanya 60 miliar.
Nah, itu sistem yang saya buat supaya tidak terjadi.
Negosiasi atau kecurangan kerugian buat Pemda DKI.
Para pengembang reklamasi itu?
Itu pada saat ini.
Telah menyerahkan atau menyerah.
Ada beberapa serah terima yang sudah diserahkan kepada.
Rusun di Daan Mogot, Muara Baru.
Itu dari perusahaan mana yang saksi?
Dari Muara Wisesa, Agung Podomoro Group.
Termasuk beberapa jalan inspeksi.
Kemudian selain yang Daan Mogot?
Yang perusahaan yang lain belum menyerahkan.
Yang Agung Sedayu waktu itu beliau membatalkan menyerahkan.
Itu dia menghitung kewajiban yang lain waktu itu.
Ada juga yang di Daan Mogot harusnya berdasarkan reklamasi.
Karena beliau menganggap.
Perusahaannya itu tidak wajib memberikan kontribusi tambahan.
Izin pelaksanaan yang dikeluarkan oleh Pak Fauji Bowo tidak menyatakan itu.
Nah, saya mengatakan harus.
Karena ada presiden hukum.
Ada tafsiran kontribusi yang harus Anda bayarkan.
Walaupun situ tidak disebutkan.
Karena Kepres maupun Perda menyebutkan kontribusi tambahan.
Kemudian tadi saksi menjelaskan.
Ya kan seperti itu.
Kemudian kontribusi tambahan itu diambil di awal ya sebelum raperda itu disahkan.
Sebetulnya bukan diambil di awal gitu, Pak.
Jadi mereka, saya sampaikan pada para pengembang.
Anda pasti hutang Pemda lebih banyak.
Lebih baik Anda mulai mencicil.
nah sekarang apakah yang lainnya itu
Apakah yang.
Setelah dicicil itu nantinya akan diperhitungkan.
Begitu ya, seperti itu ya. Baik.
Kemudian tadi saksi menjelaskan di awal bahwa.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Mengusulkan raperda mengenai.
Rencana tata ruang kawasan strategis gitu ya.
Apakah di dalam permohonan yang diajukan kepada
DPRD Provinsi DKI Jakarta itu.
Itu juga ada dimasukkan mengenai kewajiban.
Kewajiban pengembang yang tadi saksi jelaskan itu.
Supaya amanat dari Kepres dan Perda 8 tahun 2016.
Tentang ada kontribusi tambahan.
Tentang ada perhitungan pelaksanaan usaha.

Karena selama ini belum pernah disebutkan rumusnya.
Hanya menyebutkan kontribusi tambahan.
Saya khawatir nanti ditafsirkan pengusaha.
Hanya kasih kontribusi 1 juta.
Kalau 1 juta setelah 10 tahun.
Nggak ada gunanya 1 juta itu lagi buat DKI.
Kemudian mengenai ketentuan ya di dalam raperda.
Apakah di situ juga dijelaskan di dalam penjelasan mengenai formulanya?
Iya, disampaikan dengan jelas.
Disampaikan dengan jelas, hanya pada waktu itu.
Dari Balegda, Ketua Balegda Pak M. Taufik.
Dengan Sekda, ya diskusi informal.
Sekda menjelaskan keberatan eksekutif.
Waktu itu mau diubah.
Jadi 5%.
Dalam Balegda itu dan beberapa kali pembahasan.
Kontribusi tambahan itu.
Mau ditafsirkan oleh teman-teman Balegda.
Sesuai dengan surat Bappenas.
Baik, saksi mungkin belum ke situ dulu ya.
Belum kami tanyakan.
Mengenai draft permohonan raperda itu.
Itu siapa yang menyusun?
di bagian apa yang saksi ketahui
Jadi itu ada Biro Tata Ruang.
Yang ditugaskan Ibu Vera.
Mereka panggil tenaga ahli untuk menghitung.
Saya khawatir pengembangnya akan bilang.
Nggak untung perusahaannya.
Dia bisa jual ke perusahaan yang lain.
Perusahaan yang lain belum ngambil untung.
Makanya saya katakan tidak boleh.
Kamu mau jual ke siapa pun saya tidak mau tahu.
Harus kali ada NJOP-nya berapa.
Baik, sebelum diajukan permohonan raperda itu ya.
Yang tadi saksi menjelaskan kan sempat.
Pada saat saksi menjabat sebagai wakil gubernur.
Menjelaskan kepada pengembang.
Pada saat itu apakah sudah disampaikan?
Kepada pengembang reklamasi bahwa nantinya.
Belum ada di situ.
Waktu itulah mereka nawar.
1 juta atau 2 juta per meter.
Saya sampaikan tidak boleh.
Kalau hanya pakai angka.
Nanti saya ditanya.
Apakah ada pengembang waktu itu yang
Menyampaikan kepada saksi merasa keberatan.
Tidak ada yang berani ngomong keberatan.
tidak ada yang berani
Saya malah minta mereka untuk.
Nyicil hutang dulu juga iya, iya, iya juga.
Makanya saya kaget begitu ada kasus.
Kemudian saksi kenal dengan Ibu Tuti ya?
Oh, kenapa? Bapeda.
Beliau yang memberikan laporan ke saya.
Memberikan laporan ya, baik.
Setahu saksi ya.
Pada saat pembahasan raperda ini.
Bergulir di Balegda ya.
Antara Balegda dengan tim dari.
Pemerintah Provinsi DKI.
Laporan apa yang disampaikan?
Dari Ibu Tuti atau dari tim Pemprov DKI.
Mengenai pembahasan balik.
Pembahasan raperda ini di Balegda yang saksi ketahui?
Dari Ketua Balegda mengusulkan.
Bersikeras bahwa salah satu.
Kontribusi tambahan itu ditukar dari lima.
Kita kan ada kontribusi, ada kewajiban.
Sesuai surat Bappenas.
Lalu sebetulnya di situ jelas ada.
Ditafsirkan di Perda maupun Kepres.
Ada kontribusi tambahan.
Memperbaiki daratan tadi.
Nah, yang jadi persoalan.
Di Balegda dilaporkan pada kami.
Bahwa kontribusi tambahan itu.
Seolah-olah dijual kepada pengembang.
Lalu dengan uang itu menyelesaikan.
Padahal kita tahu kalau tanah matang
Itu yang saya tolak mentah-mentah.
Rugi 20 dong kalau dihitung.
Itu yang saya sampaikan.
Dan di situ terjadi deadlock pembahasan.
Baik, setahu saksi ya.
Dalam pembahasan yang tadi.
Yang tadi saksi mengatakan bahwa.
Ada keinginan dari Balegda ya.
Ketua Balegda untuk.
Iya, ada draftnya yang diberikan kepada saya.
Baik. Kemudian atas laporan itu.
Saya marah besar.
Saya sampaikan pada Ibu Tuti.
Saya juga tulis.
Saya bilang ini gila. Maaf saksi, sebelum yang itu ya. Jadi kita.
Kita runut secara kronologis. Baik.
Disampaikan, saya sampaikan tidak bisa.
Lalu mereka balik lagi.
Mereka tuh bolak-balik.
Untuk konsolidasi itu.
Apakah pada saat itu ada.
Usulan lainnya ya.
Dari Balegda untuk.
Agar diatur dalam peraturan gubernur.
Makanya nanti kita yang kronologis dulu.
Mereka tidak mau karena tidak ada dasar hukum katanya.
Kalau gubernur mau, bikin saja pergub.
Siapa yang melaporkan ke saksi waktu itu?
Sekda juga sama Bu Tuti juga.
Nah, saya bilang sampaikan pada mereka.
Maksudnya pada anggota DPRD semua.
Kalau Anda suruh saya yang bikin, gubernur.
Lebih bagus cek kosong.
Tapi saya mau ini langsung dibuat.
Saya tidak mau draftnya nunggu.
Saya tidak mau perda sudah putus.
Lalu pergubnya saya tekan Sekda.
Kalau Anda mau berlakukan seperti itu.
Hari itu diketok palu perda.
Hari itu saya tanda tangan pergub.
Jadi siapa pun mengubah ini juga ada masalah.
Karena diamanatkan oleh Perda.
Saya masukkan pergub.
Karena sekda juga.
Saya tidak terlalu percaya dengan sekda.
Mereka yang sering nego ini.
Saya curiga ini sengaja.
Supaya pas saya nggak jadi gubernur.
Lagi pemilihan 4 bulan.
Pergubnya dikeluarkan.
Dengan angka tidak sesuai dengan angka saya.
Nah, di situlah saya cukup khawatir.
Ada terjadi nego.
Kalau mau kasih kepada gubernur.
Menurut Pergub.
Pergubnya siapkan sekarang.
Supaya begitu ketok palu.
Jadi saya tidak sempat cuti.
Tidak sempat berhenti.
Nah, langsung begitu seperti itu.
Balegda membatalkan lagi.
Sudah mau paripurna.
Tadi saksi jelaskan bahwa.
Untuk kontribusi tambahan itu akan diatur di Pergub.
Itu kan masukan dari Balegda.
Apakah nanti di pergub itu nanti.
Berapa besaran kontribusi tambahannya?
Karena saya sudah sebutkan.
Karena saya tidak berani melanggar amanat dari Perda.

Yang menyebutkan kontribusi tambahan.
Berdasarkan dari hitungan pelaksanaan.
Jadi ini bukan karangan saya.
Menentukan kontribusi tambahan.
Harus ada pelaksanaan, ada perhitungan.
Itu bukan saya juga.
Di situ diamankan ada perhitungan.
Hanya perhitungannya belum pernah dilakukan dari dulu.
Saya ingin diluruskan perhitungan ini.
Masukan dari Balegda.
Bahwa tambahan kontribusi itu.
Untuk dihilangkan dalam perda.
Kemudian diatur dalam Pergub.
Usulan Balegda ini ya.
Pada akhirnya akan terus deadlock.
Tidak ada kesepahaman antara Balegda dan Pemprov.
Apakah kemudian ada jalan keluar?
Tidak ada jalan keluar.
Mengenai pergubnya ini.
Jadi akhirnya mereka begitu saya katakan.
Saya akan langsung keluarkan pergub.
Langsung perda tidak mau disahkan juga.
Jadi sebenarnya kalau kemarin disahkan perdanya.
Saya langsung keluarkan pergub.
Selesai masalah sebetulnya.
Apakah saksi pernah mengetahui mengenai
Ada berapa draft?
Draft raperda yang telah diajukan.
Saya tidak tahu persis karena teknisnya.
Tapi memang waktu pemeriksaan di KPK.
Ditemukan draft yang dari Pemda.
Dengan draft di Balegda berbeda.
Apakah saksi pernah membaca draft?
Permohonan Raperda tanggal 22 Februari.
Saya waktu itu disodorkan satu draft.
Masukan dari Rapim gabungan.
Balegda Pemakaman.
Diusulkan pemakaman umum.
Saya sampaikan tidak bisa.
Disampaikan oleh Bu Tuti.
Seingat saya. Saya katakan kita tidak bisa mengubah-ubah.
Keluar dari perda kita yang dulu sebetulnya.
Jadi sampai bentuk pulau pun.
Kami tidak bisa ubah lagi sebetulnya.
Ini tidak ada yang baru soal reklamasi.
Bukan saya yang izinkan.
Ini semua sudah matang.
Apa yang diamanatkan dari Perda.
Maupun Kepres itu dilaksanakan saja.
Saksi, mengapa kami tanyakan mengenai draft raperda?
Tanggal 22 Februari 2016.
Pada persidangan sebelumnya kami telah.
Meriksa beberapa saksi ya, termasuk Ibu Tuti.
Kemudian asisten pembangunan Pak Gamal Sinurat.
Kemudian Pak Saifullah juga.
Bahwa di dalam draft raperda permohonan tersebut.
Itu dijelaskan bahwa.
Besarnya kontribusi tambahan itu diatur dalam pergub.
Dan saksi menyetujui itu?
Jadi waktu datang.
Mereka tidak mau membahas.
Nah, di situ saya sampaikan boleh.
Kalau mau begitu.
Boleh, tetapi saya mau pergubnya juga tanda tangan hari itu.
Alasannya seperti itu ya.
Saya tidak mau setelah saya itu digantung.
Pergubnya draftnya tidak siap-siap.
Lalu saya cuti, tiba-tiba ada gubernur pengganti saya mengeluarkan pergub yang berbeda.
Karena sudah diamanatkan oleh DPRD.
Makanya saya kasih dua pilihan.
Kalau paling bagus DPRD mendukung saya langsung diperdakan.
Tapi kalau mereka ngotot mau tidak diperdakan, mau dipergubkan, boleh.
Tapi pergubnya langsung tanda tangan hari itu juga.
Setelah raperda disahkan. Ya.
Saya pengen sebelum rapatnya disahkan, mana draftnya saya minta sama Sekda.
Mana draft pergubnya?
Mereka nggak bisa sediakan juga.
Belum siap waktu itu.
Makanya saya katakan kalau begitu.
Kalau ada itu saya mau paripurna.
Ternyata begitu dia balik lagi.
Balegda batalin.
Mereka juga mulai sadar.
Saya pikir.
diperdadi amanatkan angkanya selama ini

Di Perda diamanatkan angkanya.
Serahkan sama gubernur.
Gubernur tentukan angka sama saja.
Kalau dihilangkan di audit bisa masalah juga.
Lalu akhirnya dibatalkan.
Seluruh perda itu tidak dibahas.
Lalu dimasukkan lagi versi yang menghilangkan tadi.
Jadi setelah tadi saksi menyetujui ya.
Menyetujui bahwa besaran kontribusi tambahan itu pada akhirnya nanti akan.
Diatur di pergub, walaupun saksi menjelaskan harus ada pergubnya dulu.
Karena saya lebih ingin itu diperdakan.
Kemudian setelah saksi menyetujui bahwa besaran kontribusi tambahan itu.
Diatur dalam Pergub sesuai masukan dari Balegda.
Kemudian apakah ada dilaporkan lagi mengenai perkembangan pembahasan terkait?
Pasal kontribusi tambahan dalam raperda itu?
Oleh Ibu Tuti mungkin dilaporkan lagi.
Ada perubahan lagi atau apa yang saksi ketahui?
Kemudian disodorkan lagi versi yang baru lagi.
Siapa waktu itu yang menyodorkan?
Tuti yang bawa.
Katanya dari Pak Taufik.
Dari Pak Taufik Ketua Balegda.
Iya, Ketua Balegda serahkan, ya Bu Tuti temuin saya lagi.
Apa waktu itu yang disampaikan Ibu?
Disampaikan tetap di Perda.
Tidak perlu pakai pergub.
Tapi uang kontribusi itu diambil.
Jadi yang disampaikan itu.
Kalau menurut kami kan harusnya kan ada kewajiban.
Ada kontribusi dan ada kontribusi tambahan.
Kalau menurut Pak Taufik,
Hanya ada kewajiban ditambah kontribusi saja.
Sehingga untuk melakukan pekerjaan daratan.
Membereskan pantura, banjir, rumah susun.
Itu uangnya bukan diambil dari kontribusi tambahan.
Itulah saya katakan kalau hal ini.
Menurut saya jadi pidana korupsi.
Apa saksi bisa menjelaskan waktu itu?
Jadi kan saksi mengatakan mendisposisi ya bentuknya.
Saya gila, ini pidana korupsi ini.
Coba saksi jelaskan apa maksudnya.
Tiap kali penjualan tanah.
Yang kalau dimundurkan sampai 10 tahun penjualan.
Diperkirakan bisa dapat 158 triliun.
Kira-kira tentu hitungan tergantung kenaikan NJOP yang.
Kalau dianggap seluruh pulau langsung dijual tahun 2016 saja.
Kita bisa dapat kira-kira 48 triliun.
Hitungan dari tim.
Ada seratusan triliun bisa membangun.
Pompa semua tanggul, LRT untuk transportasi.
Kalau Risra, saya ingat betul.
Kalau kepala daerah lakukan risra tukar guling.
Itu setelah pensiun masuk penjara, Pak, umumnya, Pak.
Di pulau yang tiap tahun tambah mahal.
Tanggul yang tidak ada nilainya.
Mereka bisa bangun dusun di sana.
Sehingga seluruh pegawai sopir.
Pembantu perusahaan-perusahaan di pulau itu.
Bisa tinggal tetap di pulau.
Karena orang miskin nggak mungkin beli tanah di pulau.
Yang harganya sudah 25 juta waktu itu kami hitung.
Nelayan pun bisa tinggal di situ.
Pegawai bisa tinggal di situ.
Dengan harga sekarang.
Dipakai uangnya buat kontribusi tambahan.
Bagi saya setiap kerugian buat negara.
Itu tindak pidana korupsi.
Kemudian setelah tadi saksi.
Ini bisa tindak pidana korupsi.
Laporan apa lagi setelah itu?
Dia lapor lagi secara lisan.
Marah Pak Taufik katanya.
Karena saya sebut mereka gila.
Yang melaporkan kepada saksi siapa?
Lalu Pak Sekda supaya memperlunak suasana.
Pak Sekda bilang bukan gila tapi bila.
G-nya dibaca B.
Yang benar menurut saksi, kan saksi.
Nggak mungkin di dalam bahasa Indonesia.
Gila kalau seperti ini tindak pidana korupsi.
Nggak mungkin ada bila dan kalau.
Itu imbauan yang sama.
Jadi saya betul-betul mengatakan ini gila.
Kalau ini di.
Kalau seperti ini korupsi.
Kalau saya tulis bila, harusnya bila seperti ini tindakan korupsi.
Atau kalau seperti ini tindakan korupsi.
Bila dan kalau tidak mungkin digabung, Pak.
Bahasa Indonesia tidak terlalu buruk saya.
Lumayan bahasa Indonesia saya.
Maksudnya gila ya, betul ya? Baik.
Saya coret ini, Pak.
Tanggal 8 Maret.
Saya coret karena diminta tambahan kontribusi.
Ini yang saya nggak suka.
Padahal konsep rumuskan ada kewajiban, ada kontribusi, ada kontribusi tambahan.
Tambahan kontribusi itu adalah kontribusi.
Jadi kontribusi tambahan dihilangin.
Makanya marah saya melihat ini.
Saya tulis gila kalau seperti ini bisa pidana korupsi.
Nah, sejak ini marah, lalu ngancam nggak usah ada paripurna.
Sebelumnya saksi mengetahui sebenarnya kapan paripurna ini dijadwalkan oleh Balegda?
Apakah sebelumnya sudah ada jadwal untuk memparipurnakan?
Kalau kami rapat itu semua itu kan ada.
Mereka tuh ada rapim gabungan DPRD, penyampaian naskah, lalu konsolidasi, ada diskusi.
Lalu mereka itu ada semacam bamus, Pak.
Badan musyawarah menentukan kapan.
Tiga kali seingat saya hadir paripurna nggak ada yang datang, nggak cukup.
Saya tunggu di dalam.
Jadi menurut saya ini sebetulnya kawan-kawan di DPRD ini tidak mau memutuskan paripurna.
Yang sebetulnya kan ada dua perda.
Perda 1 nggak ada hubungan dengan kontribusi.
Saya tidak tahu kenapa mesti disandra juga.
Tidak ada pembahasan lagi, tinggal ketok palu.
DPRD tidak mau paripurna.
Kalau tidak quorum saya nggak bisa.
Ada satu perda yang tidak ada hubungan dengan kontribusi.
Sampai dengan saat ini ya.
Apakah terhadap pembahasan mengenai kontribusi tambahan itu sampai sekarang tidak ada jalan keluarnya juga?
Tidak ada lagi.
Jadi semua kalau kita temu kata laporan dari tim ini, Balegda tidak mau bahas.
Makanya kami mengajukan ke MA sekarang.
Supaya tidak jadi deadlock.
Tidak bisa disandra oleh DPRD.
Ini tinggal ketok palu.
Baik, kemudian terhadap dampak ya.
Dampak mengenai tidak disahkannya Raperda Rencana Tata Ruang.
Kawasan pantai utara Jakarta ini.
Apakah kemudian proses pelaksanaan reklamasi ini?
Ini masih sah atau tidak?
Reklamasi masih sah.
Untuk pelaksanaan reklamasi sah.
Yang jadi masalah untuk UDGL-nya.
Untuk keluarkan IMB-nya.
Jadi orang boleh mengerjakan pulau reklamasi.
Tapi tidak bisa membangun di atasnya.
Karena tidak ada dasar peruntukan.
Jadi kalau di darat kan dikenal dengan rencana tata ruang wilayah.
Jadi di sini mana hijaunya.
Mana yang rumah.
Nah, walaupun di pulau itu semua sudah ada petanya.
Jadi para pengembang.
Sudah ada desain.
Sudah disetujui bersama.
Makanya tinggal diketok palu sebetulnya dari paripurna.
Kalau itu diketok palu.
Langsung pengembang bisa mengeluarkan IMB semua.
Ini di luar kontribusi.
Ini ada dua perda soalnya.
Itu yang saya tidak mengerti.
Kenapa DPRD tidak mau paripurna.
Bahas sudah selesai.
Tinggal hadir jumlahnya memenuhi quorum.
Untuk IMB UDGL itu.
Terkait pendirian bangunan ya.
Oleh pengembang tadi ya.
Izin-izin apa saja yang harus dimiliki.
Oleh seorang pengembang ya.
Dalam hal ini di kawasan reklamasi ini.
Untuk nantinya dapat membangun bangunan.
Jadi istilahnya ada pedoman perencanaan kawasan.
Jadi kalau nggak ada ini.
Nggak bisa dikeluarkan IMB dari Pemda.
Nah, mau mengeluarkan pedoman ini kan.
Mesti ada perdanya.
Maksud kami itu kan tadi kan ada beberapa.
Izin prinsip pertama.
Kalau itu sampai reklamasi tidak ada masalah.
Tidak ada masalah.
Tapi waktu dia mau membangun.
Ini mesti ada IMB.
Ada UDGL dulu dasarnya. Baik.
Nah, ini yang tidak bisa keluar.
Jadi sebetulnya menurut saya pengembang tersandra sekarang.
Sudah jadi pulau reklamasi.
Nggak bisa dapat IMB.
Nggak bisa dapat UDGL karena guideline-nya nggak ada.
Untuk pedoman perencanaan kawasannya tidak ada.
Walaupun secara fakta dia sudah punya.
Kan dia ngajukan pada kami.
Di dalam perda kan sudah diajukan.
Rencana tata ruang.
Kawasan strategis Pantura ini memang penting untuk
Ya saya dua, Pak.
Tapi ada dua, Pak.
Ada satu lagi.
Pesisir apa itu ya?
Saya nggak tahu ada dua.
Saya nggak gitu kuasai teknis, tapi ada dua. CNN Indonesia Breaking News.